Korban sudah ditemukan dan saat ini sedang dievakuasi.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.